Aman, Pak. Tadi Naya dipanggil chef, jadi langsung turun ke kitchen.
Syukurlah.
Lagian pasarnya kan masih jauh di sana.
Kenapa sih parkirnya mesti di tikungan situ?
Mana belanjaannya banyak lagi.
Aku harusnya nggak buang-buang waktu di pasar.
Aku kan harus cari Naya.
Ada nyonya yang nemenin Meli ke pasar.
Jadi ada yang bantuin bawa barang gitu.
Meli, ya, kamu aja ke pasar ya.
Saya nggak jadi ikut.
Tapi gimana sih tadi Nyonya bilang katanya mau nyari bahan-bahan buat itu.
Ya Meli, saya tuh ada urusan.
Nanti saya ke sini lagi untuk jemput kamu.
lagian ini udah siang juga nanti pasti kita kesan kesan
Ya udah kalau ibu.
Ya udah ya, emang kerjaan Meli.
Ya santai aja.
Waktu aku gak banyak.
Aku harus nyari tahu soal Nadia.
Ya Allah, aku pengen balik ke panti.
Kalau Bu Ati tahu kalau aku pergi diam-diam.
Mas.
Itu kan Tante Meli.
itu kan tante meli
aku minum airnya
Tante Meli aja yang nganterin aku balik ke panti.
Tante kayaknya nggak dengar.
Aku kejar-kejar aja.
Akhirnya ya saya ketemu sama kamu lagi.
tante mau apa
Mau apa?
Saya mau kasih kamu pelajaran.
Karena kamu tuh selalu aja kabur dari saya.
Kamu inget gak?
Dulu kamu udah bikin mobil saya lecet.
Sepatu saya rusak.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kamu harus tanggung jawab.
Aku nggak sengaja.
Sengaja nggak sengaja.
Tante, tante.
Jangan. Jangan, Tante.
Sini.
Anak kecil. Ih.
Sayang, kamu udah selesai belanja belum?
Pasti Mas Vero mau ngajakin aku ke dokter.
Aduh Mas, gimana ya? Ini aku masih belanja sayang.
Aku belum selesai.
Oh, belum. Enggak, aku mau ngabarin.
Kalau tadi dokter bilang dia nggak bisa ketemu kita hari ini.
Yang penting jangan hari ini ya, soalnya kan aku masih belanja.
Oh ya udah kalau gitu selamat belanja ya.
Oh iya, sayang, sayang, bentar, bentar.
Tolong ambilin file aku di rumah, file penting aku.
Aku taruhnya di atas meja.
Iya, meja kerja.
nanti aku angkat
Ambil filenya di rumah ya untuk kamu.
Akhirnya, aku nggak harus ke dokter juga.
Kenapa sih dia kabur terus?
Aku, Bunda. Tapi tantenya jahat banget.
Sejahat itu.
Bening? Lah, Bening.
Ngapain di situ?
Bening, bening, bening, kamu kenapa?
Kok nangis kayak gini sih? Jadi aku pergi dari panti asuhan karena aku pengen jadi bunda. Terus? Terus aku nyari.
Ada tante jahat yang pengen ambil kalung aku, makanya aku kabur, aku ketakutan.
Ya udah, sekarang kamu gak usah takut.
Kan udah ada kamu. Bening, bunda kamu kan udah gak ada. Mungkin karena kamu kangen sama bunda kamu, jadinya kepikiran.
Ya Allah, kasihan banget sih Bening. Dia masih aja nggak sadar kalau bundanya udah nggak ada.
Takut. Kan ada Tante Meli. Tante Meli siap jagain Bening. Oke? Kalau gitu sekarang Bening Tante Meli anterin ke panti asuhan ya.
Gimana? Tapi kan nih Tante Meli sebenarnya nih kan mau belanja tuh, banyak banget tuh daftar belanjaannya.
Jadi gimana kalau misalnya sekarang Bening ikut Tante Meli belanja dulu, nanti abis belanja baru kita
Tapi aku takut.
Kalau emang Bening nggak mau ikut sama Tante Meli.
Bening tunggu di sini.
Tapi ingat, jangan ke mana-mana ya.
Nanti setelah Tante Meli belanja,
Tante Meli balik ke sini untuk jemput Bening.
Janji nggak ke mana-mana?
Udah nggak boleh takut lagi.
Aduh, si Meli ke mana sih?
Masa dia belum datang juga?
Aduh, mana aku harus ambil file Mas Vero lagi di rumah.
Kamu ini di mana sih?
Saya pulang duluan deh.
Nanti kamu pulang sendiri aja.
Ditinggal lagi deh sama majikan.
Eh sayang, jangan lari-lari.
Nak, kamu mau nggak bantuin ibu bersihin gudang?
Sekalian Bening diajak ya.
Aku cari dulu ya beningnya.
Puding ke mana ya?
Tumben gak ada.
Jangan-jangan Bening udah duluan nyari bundanya.
Sekarang kamu tidur ya.
Besok aku temenin kamu cari bunda kamu.
Tapi kan kalau misalnya aku pergi cari bening, Wati pasti curiga.

Deh bilang kalau.
Saya Bening masih main sama temen-temen.
Biar Bu Wati gak khawatir.
Aura.

Bening lagi asik.

Jadinya aku aja yang bantu.

Yaudah kalau gitu.
Pelan-pelan aja ya nak ya.
Awas, isinya gelas soalnya takut pecah ya.
Satu lagi ya.
Mau Ibu bantu?

Bening lagi nyari bundanya di mana ya?
semoga bening baik baik aja

Pak.
Kok kamu ngelamun?
Gak apa-apa, Bu.
Bu.
Geserin yuk, ini yuk.
Geser sayang sini.
Ternyata benar itu, Naya.
Naya nggak boleh sampai lihat aku ada di sini.
Vanessa?